Kementerian Perdagangan meluncurkan minyak goreng dalam kemasan dengan harga Rp14.000 per liter.
Minyak goreng dengan merek Minyak Kita ini mulai diedarkan pada Rabu 6 Juli. Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan meluncurkan minyak goreng kemasan dengan harga Rp14.000 per liter di kantor Kementerian Perdagangan Rabu pagi. Distribusinya dimulai pada Rabu 6 Juli untuk wilayah Jawa dan Bali. Zulkifli
Mengatakan persoalan distribusi minyak goreng masih terus diperbaiki. Ia menambahkan,
Minyak kita tersedia dalam jumlah besar dan diharapkan bisa dibeli di pasar tradisional, warung, dan minimarket. Jadi boleh pilih, boleh distribusi pakai minyak kita atau curah. Nah, silahkan.
Sama dengan anu yang mau beli, karena ini harus ada pertanggungjawaban, boleh Peduli Lindung, boleh KTP.
Mana yang mudah aja.
Pedagang-pedagang di Pasar Gondangdia, Jakarta Pusat mengatakan,
Mendukung program pemerintah dan berharap stok minyak kita stabil.
Kalau benar terjadi itu, ya.
Sangat-sangat memudahkan rakyat.
Harapan serupa juga datang dari pedagang makanan di depan Stasiun Gondangdia.
Yang sehari-hari menggunakan minyak goreng curah.
Kalau 14.000 kan rakyat kecil kan bisa kejangkau.
Oh, yang penghasilan kecil kayak seperti saya gitu kan.
Nggak selalu menjerit gitu loh. Kalau.
Minyak kita nantinya tidak hanya diedarkan di Jawa dan Bali.
Akan segera mendistribusikannya ke wilayah timur.
Yaitu Sulawesi, Kalimantan, dan Papua.